jangan lupa like share dan subscribe channel ini
Bagaimana kita menghadapi penjajah, sekarang kita adalah menghadapi krisis.
Krisis energi, krisis pangan, dan krisis keuangan.
Akibat dari adanya perang geopolitik, kemudian juga perubahan iklim.
Ini tantangan kita ke depan.
Kita ingin pulih setelah kita menghadapi pandemi.
Karena itu maka kita harapkan melalui semangat 45 dan semangat keikhlasan.
Para pejuang dulu itu menjiwai kita semua.
Kita melakukan jihad ekonomi ke depan.
Jadi kalau dulu jihad menghadapi musuh, kita sekarang menghadapi jihad ekonomi.
Yaitu pulih lebih cepat dan bangkit lebih kuat.
Karena itu kita semua sepakat bahwa kita mengenyampingkan kepentingan-kepentingan kelompok.
Demi kita untuk memenuhi panggilan Ibu Pertiwi.